Rizky? Loh, kamu udah ketemu Putri? Kok cepet banget mau pulang? Tahu, aneh banget. Masa baru datang langsung cabut? Nggak nanyain kabarnya gimana? Nggak khawatir. Aneh. Put.
Gue lagi yang disalahin.
Kalau mau nyalahin orang, salahin tuh Rizky.
Lo gak salah kok, Ki.
Lagian kan namanya juga musibah.
Gak ada yang tahu datangnya kapan. Sumpah bener-bener ya. Ngeselin banget deh. Lo kemarin bilang katanya ini semua salah gue. Gue yang bikin lo celaka. Tapi sekarang
gak ada yang tau datangnya kapan
sebelah sini nih banyak banget

Murka. What? Oh my God. Ini beneran gak sih?
Gimana sih?
Ada foto si cewek asongan itu?
Komen-komennya banyak banget lagi.